Cuti bersama jelang Hari Raya Waisak dimanfaatkan masyarakat untuk berwisata.
Di Jakarta, ribuan warga memadati Taman Marga Satwa Ragunan sejak pagi hari.
Sejumlah alasan disampaikan oleh para pengunjung yang menjadikan kawasan ini sebagai destinasi liburan favorit.
Salah satunya harga tiket masuk yang murah, yakni hanya Rp4.000 per orang.
Selain itu, lebih dari 2.000 satwa koleksi Kebun Binatang Ragunan pastinya menjadi daya tarik utama bagi pengunjung. Iya, ngajak ke Ragunan buat ngenalin hewan karena udah mulai kenal sama hewan kan. Sama untuk anak-anak kan, sekaligus bisa.
Pengelola memprediksi Ragunan akan dikunjungi mencapai lebih dari 27.000 orang di libur panjang kali ini.
Selain Ragunan, tempat wisata favorit warga Jakarta lainnya adalah Taman Mini Indonesia Indah.
Sejak direnovasi pada 2022 lalu, TMII kini memiliki banyak perubahan.
Salah satunya pengunjung tak bisa masuk menggunakan kendaraan pribadi untuk berkeliling.
Melainkan harus menggunakan shuttle yang disediakan pengelola.
Shuttle ini bisa digunakan secara gratis jika Anda sudah masuk di kawasan Taman Mini Indonesia Indah.
dengan luas taman sekitar satu meter taman mini indonesia indah bisa digunakan secara gratis
Hektare, penggunaan shuttle sangat membantu pengunjung untuk berkeliling TMII.
Kita lagi piknik aja sih sambil makan bareng-bareng, selama lagi liburan aja sama keluarga dan tetangga.
Kalau kita dari Depok dalam rangka liburan dengan istri dan keluarga lainnya juga.
Menurut Direktur Utama Taman Mini Indonesia Indah, jumlah pengunjung TMII meningkat pada hari pertama long weekend.
Dan diprediksi akan terus naik selama
3 hari ke depan. Pengelola pun sudah menyiapkan sejumlah acara khusus di libur panjang kali ini.